Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anak AG yang terlibat dalam kasus penganiayaan Cristalino David Ozora.
Dieksekusi ke Lembaga Pembinaan Khusus Anak Tangerang.
AG akan menjalani pidana bui selama 3 tahun 6 bulan.
Mahkamah Agung menolak kasasi yang diajukan anak AG.
Sehingga ia tetap dihukum penjara 3 tahun 6 bulan.
Dalam kasus penganiayaan David Ozora.
Perkara yang melibatkan AG pun dinyatakan telah berkekuatan hukum tetap atau ingkrah.
Sehingga AG harus menjalani hukuman di Lembaga Pembinaan Khusus Anak atau LPKA Tangerang.
AG didampingi pihak Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan dan kuasa hukum.
Saat dijebloskan ke LPK Tangerang Rabu siang.
Selama menjadi warga binaan, AG akan ditempatkan di Pavilion Khairunisa.
Yang merupakan blok anak perempuan bersama warga binaan lainnya.
Semua berkas-berkasnya dari mulai berkas penahanan pertama.
Sampai dengan penahanan terakhir, kemudian putusannya.
Semua berkas administrasi lengkap.
Setelah itu dilaksanakan pengecekan kesehatan oleh petugas klinik di klinik LPK Kelas 1 Tangerang.